Rektor Universitas Riau melaporkan mahasiswanya ke polisi.
Karena membuat konten mengkritik biaya kuliah yang mahal.
Inilah video konten yang dibuat mahasiswa Fakultas Pertanian UNRI.
Karik Anhard untuk memprotes biaya kuliah yang mahal.
Dalam video, Khariq juga menyebut rektor sebagai broker pendidikan.
Kuasa hukum Rektor Unri Sri Indarti membuat aduan
Dan melaporkan ke Polda Riau.
Karena video dianggap mencemarkan nama baik Rektor Unri. Anda sekalian oleh Sri Indarti.
Setelah dilakukan pengembangan oleh penyidik.
Hasil penyelidikan ditemukan dua bukti permulaan yang cukup.
Ya, ternyata mengarah kepada salah satu mahasiswa Universitas Riau.
Yang dilaporkan atau yang diadukan oleh Ibu Sri Indarti.
Klien kami bukan mahasiswa dan bukan pula untuk melakukan kriminalisasi.
Tapi yang diadukan ini adalah akun Aliansi Mahasiswa Penggugat.
Di mana klien kami sebenarnya ingin mencari titik terang.
Siapa sebenarnya pemilik akun yang telah mencemar nama baik klien kami ini.
Harik Anhar, mahasiswa semester akhir Fakultas Pertanian UNRI,
Yang dilaporkan rektor ke polisi menilai pelaporan dirinya sebagai bentuk pembungkaman suara mahasiswa.
Thariq mengaku telah diperiksa polisi sebanyak dua kali sebagai saksi dan terlapor.
Harik dilaporkan Rektor Unri Sri Indarti ke polisi.
Usai mengkritik mahalnya biaya uang kuliah tunggal atau UKT melalui video yang diunggah di media sosial.
Di obral pendidikan kampus.
Saya menganggap itu sebagai bentuk dari.
Kurangnya koordinasi di perguruan tinggi dan juga pembungkaman terhadap kebebasan berekspresi.
Dan kita merasakan di sini bahwa pelaporan demi pelaporan itu dimaksudkan untuk menghilangkan suara-suara dari mahasiswa.
Terutama karena pelaporan itu langsung kepada pihak kepolisian.
Menurut kami, apabila memang diketahui bahwa video tersebut adalah video yang dibuat oleh mahasiswa.
Pelaporan itu ataupun investigasinya dilakukan di kalangan mahasiswa ataupun akademisi.
Pengaduan dengan pelapor Rektor Unri Sri Indarti terhadap pelapor mahasiswa Fakultas Pertanian bernama Khariq Anhar.
Dilaporkan ke Ditreskrimsus Polda Riau pada 15 Maret lalu.
Sejauh ini polisi telah memeriksa sejumlah saksi.
Namun, polisi tengah mengupayakan mediasi kedua belah pihak dan penyelesaian melalui jalur keadilan restoratif.
Konseling dan ilmu pemerintahan 10 juta.
Sudah kita periksa, saksi juga kita periksa, semua sekitar sebanyak 5 orang sudah kita minta keterangan.
Nah, saat ini kita masih mencoba untuk memediasi lah.
Apa pun ceritanya, Ibu Rektor adalah sebagai dosen, sebagai guru, sebagai orang tua.
Dan mahasiswa ini adalah yang terlapor juga sebagai mahasiswa dan sebagai anak.
Mudah-mudahan nanti kita akan melakukan mediasi supaya perkara ini bisa cepat kita laksanakan sesuai dengan.